Hari ini masyarakat di seluruh Indonesia bisa menyaksikan fenomena gerhana bulan sebagian.
Informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Penampakan gerhana yang jelas hanya bisa disaksikan oleh warga di wilayah tengah dan timur Indonesia.
Puncak gerhana terlihat di Papua pada pukul 18 lebih 02 menit waktu Indonesia Timur.
Dan BMKG mengatakan gerhana bulan sebagian kali ini adalah yang terlama pada abad ini.
Gerhana berlangsung selama 3 jam 28 menit.
Dan bagi Anda yang tidak bisa menyaksikan langsung, BMKG menyediakan layanan streaming untuk menyaksikan fenomena ini.